Ketua Bidang Data dan Teknologi Informasi Satgas Penanganan COVID-19 Dewi Nur Aisyah menyampaikan pentingnya testing untuk pengendalian COVID-19 di negara mana pun.
Terlebih COVID-19 adalah penyakit yang sangat cepat menular.
Hal ini disampaikannya dalam bincang yang disiarkan secara langsung di kanal YouTube BNPB.
Kalau misalnya penularan terus terjadi, tapi orang yang tertular juga tidak tahu dia tertular,
Ini dikhawatirkan dapat semakin meningkatkan angka orang yang terinfeksi tinggi sekali.
Jadi pemeriksaan itu dilakukan untuk mengidentifikasi siapa saja orang yang sudah tertular.
Kemudian dilakukan follow up-nya, mulai dari isolasi mandiri atau perawatan di rumah sakit.
Dan juga dilakukan kontak tracing, ini yang sangat penting.
Dewi menyampaikan saat ini 466 laboratorium di bawah 11 kementerian dan lembaga tercatat di Litbangkes.
Berdasarkan data jumlah orang yang diperiksa setiap hari,
Telah terjadi peningkatan mulai dari bulan Juni hingga November.
Jika pada bulan Juni rata-rata setiap orang yang diperiksa mencapai 8.513 orang,
Pada bulan November, angka tersebut meningkat hampir 4 kali lipat, mencapai rata-rata 31.595 orang.
Sementara itu, terkait jumlah testing yang dilakukan setiap minggu,
Indonesia sudah mendekati standar yang ditetapkan WHO, yakni 1.000 orang per 1 juta penduduk.
Tercatat hingga 28 November, 11 provinsi mencapai target WHO.
Provinsi di atas 50% target WHO dan 10 provinsi.
Di bawah 50% target WHO. Di bulan Juni saja kita dari target WHO baru mencapai.
Pun masih di angka 30%. Oke. Agustus sempat menginjak 40-an persen. Baik. Mungkin di September ini yang tadi mungkin agak meningkat, naik nih ke angka 70%. Oktober ini kita sempat di angka 82%. Dan terakhir, pekan terakhir kemarin di bulan November kita
Sudah mampu menembus angka target WHO 90% dari target WHO sebenarnya. Oh, baik. Dewi menyampaikan terdapat sejumlah kendala dalam melakukan testing di Indonesia.
Di antaranya sebaran laboratorium yang tidak merata.
Keterbatasan jumlah SDM yang mumpuni.
Komitmen laboratorium yang berbeda.
Kapasitas tracing, dan peralatan laboratorium yang variatif.
Untuk itu, Satgas merekomendasi optimalisasi pengetesan COVID-19.
Dengan meningkatkan peran Pemda,
Pengaturan jam kerja SDM laboratorium.
Meningkatkan kemampuan contact tracing.
Serta melibatkan laboratorium swasta yang terintegrasi.
Arya Dita Utama, Fadli Julian, Jakarta.